Uri 한국어를 같이 공부합시다.
Yorobun, Korean Corner kali ini akan membagikan penyebutan atau pelafalan keterangan waktu dalam bahasa Korea.
Seperti misalnya pagi, siang, malam, dan lain sebagainya ya.
Jadi kita lihat, oke, keterangan waktu ini dalam bahasa Korea disebut dengan sigan ya, sigan keterangan waktu.
Oke, ini kita mulai yang pertama, ada beberapa penyebutan terkait dengan keterangan waktu.
Misalnya, jadi kalau misalnya untuk pagi hari, ini adalah pagi ya.
Jadi pagi itu bahasa Koreanya adalah achim.
Kemudian untuk siang hari, jadi sebelumnya mungkin kalau pagi itu adalah di rentang waktu misalkan 6, pukul 6 atau jam 7 gitu ya.
Sampai dengan pukul 10 atau jam 10.
Kemudian untuk siang hari ini disebut dengan
Josim ya. Ini untuk siang hari dalam bahasa Korea disebut dengan Josim.
Kemudian ada juga untuk malam hari.
Malam hari ini di atas jam 6 sampai dengan pukul 11.12 malam disebutnya dengan conyok.
Kemudian untuk dini hari, ya dini hari itu sampai sebelum subuh itu disebut dengan sebyok.
Nah, untuk pagi, siang, malam.
Anda juga bisa menambahkan.
Jadi misalnya kan kalau bahasa Inggris tuh makan pagi breakfast gitu atau lunch atau dinner.
Nah, ini juga bisa Anda gunakan.
Jadi Anda tinggal menambahkan misalkan Acim Siksa ya.
Jadi penyebutannya adalah siksa.
Ini agak susah, kurang lebih seperti ini.
Jadi Achim Shiksa atau Chosim Shiksa.
Kemudian ada Conyo.
Siksa itu artinya makan pagi, makan siang, ataupun makan malam.
Oke, untuk AM, PM kita kan juga tahu.
Jadi ada AM.
AM itu adalah di antara pukul 00 sampai dengan waktu 11.59 siang hari ya.
Jadi AM itu bahasa Koreanya adalah ojeon.
Ya, kemudian untuk PM yang di atas dari mulai pukul 12 siang.
Sampai pukul 11.59 atau 23.59 itu disebut dengan ohu.
Ya, ini untuk rentang waktu AM dan PM.
Nah, untuk contoh penggunaan sigan atau keterangan waktu dalam kalimat.
Misalkan saya kasih contoh ya.
Sekarang jam 2 siang.
Ya, ini sekarang jam 2 siang adalah Jigeum Ohu 2시 입니다.
Jadi sekarang jam 2 siang itu penyebutannya.
Kemudian kalau misalnya Anda mau menggunakan.
Jadi artinya adalah.
Para pelajar berangkat ke sekolah pukul 6 lewat 30 pagi.
Jadi untuk apa namanya, 6 itu adalah yosot.
Kemudian si adalah penyebutan jamnya.
Ban itu adalah 30.
Ya, jadi kalau misalnya ban-ban setengah-setengah.
Jadi 6.30, 6.30.
Maksudnya 6.30, setengah tujuh.
Untuk Ojonnya sendiri adalah pagi.
Jadi itu adalah contoh dalam keterangan waktu.
Yang bisa Anda gunakan untuk kegiatan sehari-hari.
Oke, kita mulai nanti minggu depan lagi.
Dengan belajar kosa kata atau kalimat-kalimat dalam bahasa Korea lainnya ya.